Kamu gak bisa dipercaya. Setiap malam kamu gedor rumah si cucu.
Aceng. Astaga, Mak. Aceng teh nggak pernah, Mak. Kayak gitu mah nggak pernah, Mak.
Ya Allah, ini ada apa lagi?
Kum, Dang, Doi, doain ya.
Ya, kamu teh gak pulang?
Enggak, saya nemenin Maeros di sini.
Udah jangan banyakan ngobrol, nanti sholat johurnya ketinggalan.
Iya, Nek. Mak, permisi.
Ya. Mak sholat zuhur dulu ya.
Kamu gak sholat?
Ntar, Mak. Mak aja duluan.
Makan kalau dituruti nggak ada habisnya.
Tapi mungkin kita.
Karena Asobri sibuk. Gak apa-apa.
Aa, kita ketemunya.
Hari Sabtu sama hari.
Minggu aja.
Sobri teh lagi libur.
Asobri pengen cepet-cepet punya uang banyak.
Uang yang cukup.
Buat ngelamar dede cantik.
Dede cantik masih mau nerima keadaan Asobri?
Berapapun penghasilannya Asobri nanti.
Terima kasih ya, Dede cantik.
Makasih untuk apa?
Makasih udah nerima Asobri apa adanya.
Selalu bikin masalah.
Apa sih maunya dia?
Ini Kang Idan kopinya.
Makasih ya, Tin.
Ya udah jangan pesen-pesen, pesen sok.
Mie ya, pakai telur dua.
Oh iya, sebentar, Kang.
Berapa bulan depan kamu ngasih?
Enakan berapa ya?
Boleh 2 juta.
Tapi kamu naruhnya sebelum tanggal 1 ya.
Seminggu sebelum transferan masuk?
Aman nih biaya hidup untuk bulan depan.
Bener ya, Jang?
Bener atuh, Bos.
Gak ada di sini, Mak.
Ah, yang benar.
Iya, dari kemarin tuh gak ke sini.
Kamana nya si Aceng?
Denger-denger Aceng sama Em berantem ya?
Jang, itu mah urusan mereka.
Ingat, Jang, 2 juta ya.
Seminggu sebelum transferan gaji bulanan, ya.
Nggak sabaran amat sih, Bos.
Eh, ini teh demi kamu, bukan demi saya.
Seharusnya kamu bahagia punya istri yang begitu mencintai kamu, Ceng.
Tidak banyak orang seberuntung kamu, Ceng.
Dicintai begitu besarnya sama istri.
Ke mana kamu akan mencari?
Perempuan yang hatinya secantik EM.
Dengerin tuh, Ceng.
Mestinya kamu bahagia.
Dicintai begitu besar sama istri kamu.
Koswara melakukan segala hal.
Agar istrinya mencintai seperti istri kamu mencintai kamu.
Ini malah kamu tidak menghargai.
Apa yang sudah ada kamu miliki.
Koswara pernah naksir EM, Kang Dadang?

Kamu, ternyata kamu malah bikin perkara.
Iya, Mak. Ya Allah, ini tidak ada apa lagi. Kum, Dang, Doi, doain ya.
Mak, iya. Mak, kata siapa sih, Mak?
Aceng teh gak pernah kayak begitu, Mak.
Untuk apa si Aceng gedor-gedor pintunya cucunya?
Mungkin cucu susah dibangunin, Kum.
Ya pasti, pasti alasannya itu.
Bangunin sholat subuh.
Jangan mikir macem-macem kamu.
Pep, pintunya dikuncinya.
Kalau bapak sama emak.
Kalau kita udah siap, baru ngomong sama mereka.
Pacar kamu baik ya?
Walaupun dia sibuk, tapi dia tetap temenin kamu.
Telepon aja jarang, ditelepon susah banget.
Kalau pacar dokter kan kelasnya tinggi.
Sibuknya juga tingkat tinggi.
Kalau pacar saya mah karyawan biasa, Dok.
Sebenarnya sih ini bukan masalah sibuk atau nggak sibuk.
Itu cuma masalah keinginan.
Kalau misalnya emang bener-bener dia tuh pingin ketemu sama saya.
Ya harusnya bisa dong.
Kalau misalnya emang dia gak kepingin,
Ya.
Akan bisa ketemu lah.
Iya sih, Dok.
Coba deh lihat Kang Koswara.
Saya tuh bener-bener kagum sama dia.
Kurang sibuk apa coba jadi tukang cilok?
Ya emang penghasilannya aja sih yang kecil.
Tapi kan lebih besar sibuknya.
Aneh? Aneh kenapa?
Tapi istrinya malah nggak menghargai.
Emangnya kamu tahu dari mana?
Orang se-Ciraos tahu.
Kamu tuh baru sebulan tinggal di sini.
Udah gosip sama semua warga.